Air yang terkontaminasi oleh bakteri E. coli dapat menyebabkan infeksi.
Air sendiri merupakan komponen penting dalam kehidupan masyarakat sehari-hari.
Air mempunyai peran penting untuk makan, mandi, minum, dan juga untuk mencuci.
Namun pertanyaannya, apakah air yang kita konsumsi sehari-hari aman dari zat-zat berbahaya?
Nah, saat ini saya sudah mengambil sampel air di rumah saya untuk dibawa ke Laboratorium PAM Jakarta.
Tata cara pengambilan sampel air pun diarahkan oleh Pamjaya agar steril dan bersih.
Tarif untuk melakukan tes kandungan bakteri E. coli sendiri dipatok seharga Rp110.000.
Sebelum dilakukan tes, contoh air yang saya berikan diinkubasi terlebih dahulu selama 24 jam.
Setelahnya, memasuki proses metode membran filter.
Cara kerja metode membran filter ini menggunakan filter air yang dilewatkan.
Melalui membran dari pori berukuran
40 mm yang membuat bakteri tertahan di membran.
Lalu masuk proses meletakkan pada media selektif yang akan menyeleksi bakteri yang tumbuh ditandai dengan timbulnya warna. Iya.
Bakteri itu sangat kecil sekali Mbak ya, ukurannya mikron dan kita tidak bisa melihat secara kasat mata gitu ya.
Jadi memang harus ada uji laboratorium.
Wakil Ketua Majelis Pengembangan Pelayanan Keprofesian Ikatan Dokter Indonesia,
Dr. Mahesa Paranadipa menjelaskan,
Terdapat varian E. coli patogen yang sifatnya menyerang saluran pencernaan.
Tetapi ada juga E. coli yang tadi saya sebutkan, yang
E. coli yang varian atau serotipnya yang 0157 ya, apa.
Dikenal sebagai penyebab sindroma hemolitik uremik.
Ya, itu disebutkan di situ.
yaitu suatu penyakit yang muncul gejalanya berupa anemia hemolitik.
Jadi dia menyerang pembentukan darah ya, sehingga terjadi anemia penderitanya.
Kemudian terjadi uremia yang mengarah kepada gagal ginjal akut.
Dr. Mahesa menambahkan, bagi masyarakat yang ingin mengonsumsi air tanah sebagai air minum,
Diharapkan untuk merebus terlebih dahulu dengan suhu di atas 100 derajat Celcius.
Untuk mematikan bakteri E. coli.
Setelah menjalani masa inkubasi selama 24 jam,
Dan melakukan tes kandungan bakteri E. coli di lab.
Saya sudah mendapatkan hasil dari sampel air tanah yang saya berikan.
Dan nyatanya air tersebut mengandung satu koloni bakteri E. coli.
Sejatinya, air yang aman untuk dikonsumsi adalah air yang mengandung bakteri E. coli sebanyak 0.
Karena selain tidak bersih, air tersebut juga berbahaya bagi kesehatan.
Erstika Irawati, Yoga Aris Pratama, Jakarta.